Tim Jaksa Penuntut Umum menolak kehadiran salah satu ahli untuk memberikan keterangannya pada persidangan lanjutan dugaan pembunuhan berencana dengan terdakwa Ricky Rizal Wibowo pada Rabu pagi.
Setelah berdiskusi, majelis hakim akhirnya memutuskan untuk tetap melangsungkan persidangan.
Penolakan JPU atas kehadiran salah satu saksi, yaitu ahli hukum pidana Firman Wijaya, terjadi di awal persidangan.
Alasannya, sang saksi tidak membawa surat rekomendasi fisik dari institusinya.
Firman mengaku tidak membawa surat fisik karena manajemen institusinya masih belum aktif kerja setelah libur.
Namun ia membawa surat rekomendasi dalam bentuk salinan cetak digital di dalam alat komunikasinya.
Dokumen itu lalu diperlihatkan kepada majelis hakim yang diketahui Wahyu Imam Santosa.
Setelah berdiskusi, hakim memutuskan melanjutkan sidang dengan kehadiran dua ahli hukum pidana yang didatangkan oleh kuasa hukum terdakwa Ricky Rizal.
Mereka adalah Firman Wijaya dari Fakultas Hukum Universitas.

Terima kasih Bapak Ketua Majelis.
Seyogianya yang kami ketahui dan kami pahami, setiap ahli yang kita hadirkan atau saksi meringankan yang dihadirkan.
Apalagi terlebih dalam hal ini adalah Bapak adalah seorang ahli dan seorang dosen dan bahkan seorang dekan dalam salah satu universitas.
Tentunya untuk memberikan keterangan harus disertai dengan surat tugas.
Sehingga dengan demikian kami keberatan jika beliau memberikan keterangan sebagai ahli cat tanpa disertai dengan surat tugas dari pihak universitas.
Sementara itu dalam persidangan, saksi ahli yang dihadirkan pihak kuasa hukum terdakwa Ricky Rizal, Firman Wijaya, berpandangan.
Memenuhi unsur perencanaan karena menolak perintah Sambo untuk menembak Yosua.
Ini dinilai sudah mematahkan niat untuk berbuat pidana.
Firman juga menilai tidak adanya perbuatan dan alat yang digunakan Ricky yang menyebabkan meninggalnya Brigadir Yosua.
Nah, kesalahan itu ukurannya apa?
Kesalahan itu kan ada di dalam batin.
Sesuatu yang abstrak ini yang harus bisa diwujudkan, dikonkretkan.
Jadi apakah seseorang itu ikut terlibat dalam misalnya menyediakan senjata atau senapan itu.
Bahkan membantu ya pelaksanaan eksekusi perbuatan yang mengakibatkan matinya orang lain.
Kalau itu tidak ada, maka tidak mungkin seseorang bisa dianggap sebagai orang yang turut serta melakukan tindak pidana pembunuhan.
Apalagi pembunuhan berencana.
Apalagi kalau jelas tindakannya sudah dari awal dia menolak perbuatan. Karena tidak ada.
Karena tidak ada perbuatan ya yang melanggar undang-undang ya, yang menimbulkan akibat matinya orang.
Artinya tidak ada mens rea dan tidak ada alat? Iya, tidak ada mens rea, tidak ada alat.
Maka dia masuk kualifikasi Frits Prah.